Ya, masih berkaitan dengan makanan, kalau tadi apel, kadang-kadang apel kan juga disajikan ya di pesawat ya gitu.
Atau berbagai macam hal makanan lainnya disajikan pesawat, karena terutama pesawat yang perjalanan lumayan jauh gitu.
Ternyata memang tidak mudah atau tidak gampang untuk menyajikan bagaimana makanan itu bisa disajikan dalam pesawat.
Apalagi agar tampilannya itu tetap menarik, tetap enak buat disantap di dalam pesawat.
Iya, kalau menurut saya sih memang makanan itu kan beragam ya dan membuat kita akan nyaman melakukan penerbangan.
Nah, bagaimana makanan penumpang pesawat ini diolah?
Ada koresponden CNN Indonesia Victor Pangaribuan yang sempat mengunjungi dapur pengolahan makanan kemasan untuk penerbangan.
Tahukah Anda bahwa setiap hidangan yang dinikmati oleh penumpang pesawat diolah sedemikian rupa?
Melalui proses yang sangat panjang.
Catering dalam penerbangan dilakukan dalam sejumlah tahapan.
Mulai dari proses memasak, pendinginan, pengontrolan kualitas dan suhu makanan, penghangatan, hingga disajikan.
Sejak tahun 1974, seluruh unit Aeroflot ACS di Indonesia melayani 37 maskapai domestik dan asing.
Dengan menyediakan maksimal 80.000 porsi per hari.
Dapur ini terus sibuk bekerja tanpa libur 24 jam.
Selama 7 hari seminggu sepanjang tahun.
Catering sudah harus tersedia mulai penerbangan pertama dan beroperasi hingga penerbangan terakhir di bandara.
Catering ini menyediakan menu makanan bagi penumpang pesawat ekonomi, bisnis, dan kelas 1.
Pak, apakah ada perbedaan perlakuan dalam setiap proses pembuatan menu makanan di masing-masing kelas?
Kami tidak membedakan perlakuan mulai dari pemilihan bahan baku, proses pemasakan, proses penyimpanan.
Di dapur yang sama.
Di dapur yang sama.
Di tempat yang sama.
Yang membedakan adalah satu, waktu penerbangan.
Kedua, lamanya penerbangan.
Kalau lihat di sini, ini ada appetizer, makan pembuka untuk ekonomi kelas.
Kita punya buah potong untuk bisnis kelas.
Lalu ada pilihan keju untuk first class.
Penyajian sendiri dari plating mungkin ada perbedaan?
Pastinya ada perbedaan karena masing-masing customer punya ciri khas masing-masing terhadap peralatan makan minumnya.
Seperti apa itu?
Disajikan ke dalam piring seperti ini.
Piring seperti ini, kemudian di kelas utama mereka punya plating seperti ini.
Lalu ada di kelas ekonomi, kalau dilihat juga tempatnya berbeda.
Catering ini memiliki lebih dari 500 menu lokal dan internasional.
Menu untuk masing-masing kelas penumpang akan mengalami pergantian menu secara berkala.
Kita melihat profil juga penumpangnya seperti apa.
Jakarta Singapura kebanyakan orang pergi Senin, pulang Jumat, satu minggu kita ganti menu.
Supaya tidak bosan.
Ada penumpang yang punya permintaan khusus, sepertinya karena agama, karena kesehatan.
Itu kita punya special menu.
Seperti misalnya Hindu meals untuk orang Hindu, Muslim meals untuk orang Muslim.
Kemudian ada juga makanan-makanan terkait dengan kesehatan.
Berbeda dengan catering pada umumnya, penyediaan catering dalam penerbangan terbilang kompleks.
Portion atau pemorsian, di sinilah menu makanan ditata dalam wadahnya sesuai dengan spesifikasi menu yang telah ditentukan.
Kemudian makanan ini akan dikemas dan didinginkan kembali sebelum dikirim ke masing-masing penerbangan.
Sebelum disajikan, makanan ini akan melalui proses penghangatan agar dapat dinikmati dalam kondisi hangat.
Agar tetap awet, makanan yang telah dimasak disimpan dalam ruang pendingin.
agar tetap awet makanan yang telah dimasak disimpan ke penerbangan yang lainnya

Perusahaan ini mengantongi sertifikasi ISO 9001 untuk Quality Management System.
Dan ISO 22000 untuk Food Safety Management System.
Catering ini konsisten memastikan standarisasi kualitas makanan kemasan yang diolah.
Mulai dari penataan makanan, tampilan warna, ukuran, dan berat per porsi. Setiap sajian kuliner dalam penerbangan sangat mengutamakan higienitas, sehingga
Penumpang tak perlu khawatir mengalami gangguan pencernaan usai bersantap dalam pesawat.
Victor Pangaribuan, Tangerang.
Ternyata lebih lama mempersiapkannya ketimbang lama makannya.
Iya, biasanya penerbangan kalau untuk Indonesia ya 1 sampai 2 jam kan itu baru diberikan makanan yang berat seperti itu ya.
Tapi kalau penerbangan lebih jauh lagi bahkan ada.
Iya, kalau low cost carrier atau penerbangan murah justru nggak ada ya kalau di Indonesia.
Harus beli biasanya.
Meskipun memang disediakan juga sih.
Tapi ya ada yang enak, ada juga yang rasanya hambar.
Tapi kalau untuk yang tadi pasti sudah jelas enak.
ISO-nya sudah dapat kan?
Juga higienis gitu.